Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi
Kita semuanya, salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Alhamdulillah, puji syukur kami.
Panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Kuasa, karena atas rahmatnya pada
Hari ini Bank Indonesia meluncurkan publikasi dua laporan sekaligus, yaitu laporan perekonomian.
Indonesia atau LPI tahun 2020 dan laporan tahunan Bank Indonesia LTBI tahun 2020. Publikasi kedua.
Laporan ini sekaligus sebagai wujud kuatnya komitmen Bank Indonesia untuk akuntabilitas dan
Transparansi Bank Indonesia sebagaimana diamanatkan dalam Undang-Undang Bank Indonesia. Kedua laporan.
Tersebut mengangkat tema, yaitu bersinergi membangun optimisme pemulihan ekonomi. Tema.
Kami pandang sangat tepat di dalam memperkuat momentum proses pemulihan ekonomi nasional.
Setelah 10 bulan berjuang mengatasi dampak pandemi COVID-19 dengan sinergi yang kuat antara.
Pemerintah, Bank Indonesia, KSSK, dan otoritas terkait. Alhamdulillah, ekonomi Indonesia terus menunjukkan.
Stabilitas terjaga dan proses pemulihan ekonomi berlangsung. Sinergi kebijakan yang
Telah begitu kuat antara pemerintah, Bank Indonesia, KSSK, dunia perbankan dan dunia usaha terus akan.
Diperkuat untuk semakin membangun optimisme pemulihan ekonomi nasional. Tahun ini Bank Indonesia.
Melakukan tiga penguatan sekaligus pada publikasi akuntabilitas tahunan Bank.
Indonesia. Yang pertama, kami memulai tradisi baru dalam rangkaian peluncuran publikasi akuntabilitas tahunan Bank Indonesia tersebut.
Rangkaian ini kami lanjutkan dengan publikasi kedua laporan tersebut, yaitu Laporan Perekonomian Indonesia tahun 2020.
Dan laporan tahunan Bank Indonesia 2020 pada hari ini.
Laporan tahunan Bank Indonesia menyampaikan kinerja Bank Indonesia baik dari area kebijakan maupun kelembagaan Bank Indonesia.
Yang tidak hanya menyampaikan bagaimana Bank Indonesia melakukan tugas-tugas dan wewenangnya sesuai mandat dari Undang-Undang Bank Indonesia, tapi lebih dari itu.
Kami menyampaikan juga berbagai transformasi kelembagaan.
Kami lakukan secara menyeluruh di Bank Indonesia.
Di tengah kami mengatasi pandemi COVID-19.
Kedua, kami juga mempercepat penerbitan kedua laporan tersebut, yaitu sekaligus pada Januari.
Penerbitan publikasi akuntabilitas pada awal tahun ini sekaligus diarahkan untuk memberikan pandangan.
Mengenai outlook ekonomi dan arah kebijakan ekonomi nasional maupun kebijakan Bank Indonesia.
Kami juga harapkan publikasi ini dapat menjadi referensi yang penting.
Bagi para ekonom maupun masyarakat dalam menelaah perkembangan tahun 2020 dan outlook serta arah kebijakan.
Ketiga, kami juga memperkuat substansi dari laporan ini.
Baik laporan perekonomian Indonesia maupun laporan tahunan Bank Indonesia.
Pada laporan perekonomian Indonesia.
Kami perkuat substansinya dengan menyampaikan isu-isu tematik.
Yang pada tahun ini kami fokuskan pada telaah mengenai dampak pandemi COVID-19 terhadap ekonomi maupun sinergi yang kuat.
Dalam merumuskan langkah-langkah bersama mengatasi pandemi COVID-19 untuk menjaga stabilitas dan mendorong optimisme pemulihan ekonomi.
Sementara itu, di dalam
TBI ini kami angkat tema khusus, yaitu menyangkut bagaimana manajemen keberlangsungan tugas Bank Indonesia.
Tapi lebih dari itu adalah transformasi menyeluruh yang kami lakukan di Bank Indonesia.
Keseluruhan transformasi transformasi ini kami paparkan secara jelas untuk mendukung visi Bank Indonesia.
Yaitu menjadi bank sentral digital terdepan.
Untuk berkontribusi nyata terhadap perekonomian nasional.
Dan terbaik di emerging market menuju Indonesia maju.
Bapak-bapak dan ibu, ibu yang kami hormati, dengan bangga.
Kami persembahkan buku Laporan Perekonomian Indonesia dan buku Laporan Tahunan Bank Indonesia tahun.
Pada 2020, dunia menghadapi pandemi COVID-19.
Yang berdampak sangat luar biasa pada kesehatan, kemanusiaan, dan ekonomi di berbagai negara.
Tekanan berat juga sempat terjadi di pasar keuangan.
Sejalan dengan ketidakpastian prospek global yang bila terus berlanjut akan berisiko memberikan dampak rambatan pada stabilitas sistem keuangan.
COVID-19 juga memberikan tekanan kuat kepada perekonomian Indonesia.
Aliran modal asing ke Indonesia turun tajam dan nilai tukar terdepresiasi dalam.
Namun, stabilitas makroekonomi tetap terjaga.
Pertumbuhan ekonomi mulai membaik pada semester 2 didorong pelonggaran PSBB.
Dampak peningkatan realisasi stimulus fiskal dan perbaikan ekonomi global.
Stabilitas ekonomi nasional yang tetap terjaga di tengah tekanan COVID-19.
Merupakan buah dari sinergi kebijakan pemerintah, Bank Indonesia, dan otoritas terkait.
Bank Indonesia memperkuat bauran kebijakan untuk tetap memastikan stabilitas perekonomian.
Dan mendorong pemulihan ekonomi yang tertekan akibat dampak pandemi COVID-19.
Bank Indonesia melakukan pelonggaran kebijakan moneter.
Mendukung ekonomi dan keuangan digital.
Serta penguatan kebijakan pendukung lainnya.
Perekonomian global akan meningkat pada tahun 2020.
Didukung stimulus fiskal dan moneter.
Perekonomian nasional membaik pada tahun 2000.
Didukung perbaikan global dan faktor positif dari sisi domestik.
Prospek perbaikan perekonomian tersebut ditopang satu kondisi prasyarat.
Yaitu vaksinasi dan disiplin protokol COVID-19.
Dan 5 kebijakan untuk memperkuat pemulihan ekonomi nasional.
Bank Indonesia mendukung pemulihan ekonomi nasional.
Dengan melanjutkan stimulus moneter dan makroprudensial.
Serta kebijakan digitalisasi ekonomi dan keuangan.
Perekonomian Indonesia diperkirakan terus menguat.
Sejalan dengan perbaikan ekonomi global.
Dan dampak positif reformasi struktural.
Pencapaian-pencapaian di atas merupakan hasil dari penguatan.
Visi dan misi yang diwujudkan dalam transformasi menyeluruh.
Di bidang kebijakan maupun kelembagaan.
Transformasi menyeluruh di bidang kelembagaan dilakukan.
Untuk mendukung pelaksanaan tugas utama.
Serta turut memperkuat proses bisnis di masa pandemi.
Perencanaan strategis menjadi acuan dalam pelaksanaan tugas Bank Indonesia.
Untuk mencapai visi 2025 di tengah lingkungan eksternal dan internal.
Yang dinamis dan penuh tantangan.
Pengelolaan organisasi dilakukan untuk mewujudkan organisasi.
Yang berkinerja unggul, berbasis digital.
Serta mewujudkan tata kelola yang prima dan kredibel.
Pengelolaan SDM fokus pada mewujudkan SDM yang profesional, kompeten,
Memiliki jiwa kepemimpinan yang kuat dan berakhlak mulia.
Melalui strategi perencanaan, pemenuhan,
Pengembangan dan pemeliharaan SDM.
Pengelolaan keuangan Bank Indonesia 2020 dihadapkan pada tantangan baru.
Untuk menjaga sustainabilitas keuangan BI sebagai dampak kontribusi.
Dalam burden sharing pembiayaan dan beban biaya.
Dalam upaya pemulihan ekonomi nasional.
Tata kelola keuangan Bank Indonesia tetap terjaga.
Tercermin dari perolehan opini WTP dari BPK RI.
Selama 17 tahun berturut-turut.
Pengelolaan sistem informasi difokuskan untuk menjawab visi.
Menjadi bank sentral digital terdepan dengan digitalisasi.
Untuk mendukung kebijakan serta pengelolaan kelembagaan.
Sebagai bentuk tanggung jawab sosial, Bank Indonesia melaksanakan
Program sosial Bank Indonesia yang diimplementasikan melalui tiga program.
Penguatan tata kelola kelembagaan terus dilakukan pada aspek pengelolaan sumber daya.
Manajemen risiko, pengendalian internal, dan hukum.
Sebagai upaya menjaga kredibilitas Bank Indonesia.
Untuk mewujudkan akuntabilitas pelaksanaan tugas dan wewenang Bank Indonesia kepada publik.
Seluruh proses kerja Bank Indonesia diawasi oleh DPR yang pelaksanaannya dilakukan oleh Badan Supervisi Bank Indonesia.
Kebijakan kelembagaan yang telah dilakukan di 2020 akan terus diperkuat.
Untuk mendukung perumusan dan pelaksanaan kebijakan di bidang moneter, makroprudensial,
Serta sistem pembayaran dan pengelolaan uang rupiah.
Bapak dan Ibu yang berbahagia, demikian.
Gambaran ringkas materi laporan yang kami sampaikan.
Dalam buku Laporan Perekonomian Indonesia dan Laporan Tahunan Bank Indonesia tahun.
Uraian yang lebih lengkap dari kedua buku tersebut dapat diunduh dalam format digital.
Baik melalui akses aplikasi QR code.
Maupun melalui website Bank Indonesia.
Kami dengan kerendahan hati mengharapkan agar publikasi akuntabilitas tahunan Bank Indonesia.
Dalam kedua buku laporan tersebut dapat menjadi rujukan yang berkualitas dan terpercaya.
Dalam menyusun.
Langkah kita bersama ke depan untuk bersinergi membangun.
Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.